Aduh, lu kan bidadari yang ada di mimpi.
Udah, lu sono ke dalam mimpi aja deh, ye.
Ini dunia nyata, dunia manusia.
Berarti gue kagak mimpi.
Kok tadi di sono, sekarang kok di sini sih?
Aduh, gue dapet kutukan apaan sih?

Dari mana nih?
Dari langit ya?
Apa dari pesawat?
Lah kalau dari pesawat ntar mati.
Ini mati apa hidup sih?
Di rumah pohon gua, ya kan?
Pergi lu. Bukan, bukan, bukan.
Aku ini bidadari dari kayangan.
Nah, aku ke sini pengen cariin kamu pacar.
Yang namanya bidadari itu putih.
Ada sayapnya gede tuh belakang.
Mana sayapnya? Kagak ada.
Oke, aku akan buktiin sama kamu.
Lah, katanya mau bukti.
Kok malah pingsan sih?
Mana sih main jauh banget.
Udah malam ini, udah gelap.
Makasih banget, Nya. Untung ada Nya. Nya udah bangunin Aryo. Heh, ngapain lu? Nggak sari-sarinya lu. Nih.
Nyium-nyium kaki gua, nyium-nyium tangan gua. Emang lu mau ke mana? Mau pergi? Kagak pergi, Nyak. Tadi tuh Aryo mimpi.
Mimpi. Ketemu bidadari. Tapi tadi mimpi apa kagak ya? Nyak, mimpi apa kagak sih, Nyak?
Tahu ngapa jadi nanya sama gua? Yang mimpi tuh lu. Ngapa jadi nanya sama gua? Mimpinya bener, mimpi.
Mimpi ketemu bidadari cakepnya. Putih, bersih. Pret. Pokoknya dedemenan Aryo. Udah pulang, makannya.
Lu jangan tidur mulu. Tuh akibatnya jadi begitu, ngimpi aja. Mending bagus impian lu. Ah, udah pulang, pulang.
Pulang. Pulang ke mana? Ke rumah, tidur di kasur, ngapain tidur di kebun lo? Kayak orang susah aja lo. Emang kita susah.
Itu gini lu tahu. Tidur apa pingsan ya? Kok gua sampai malam gini pingsannya?
Ini dia yang udah bikin Ari jadi pengkhayal.
Dapat salam, salam mesra. Dari? Dari Aryo Siswo Timengkurjo. Lo tau nggak? Lo itu datang-datang.
Ngagetin gue. Untung gue gak punya penyakit jantung.
Ya. Kalau enggak gue udah mati kali. Eh, lo itu ngomong datang-datang gak penting.
Jadi Aryo nggak penting buat lo?
Mimpi yang aneh. Lagi enak-enakan mimpi Ernita, yang nongol malah bidadari jatuh dari
Langit. Penampilannya urak-urakan lagi.
Bidadari nongol di kamar mandi.
Salah lihat kali gue ya?
Tuh kan bener. Ah, halusinasi gua doang.
Aduh, kebanyakan bergadang nih.
Kok kamu takut sih?
Waduh, lu kan bidadari yang ada di mimpi. Udah, lu sono ke dalam mimpi aja deh. Ye, ini dunia nyata, dunia manusia. Sono pergi.
Apa ini mimpi gua kali ya?
Berarti gue kagak mimpi.
Kok di sini sih?
Gue dapet kutukan apaan sih?
Gak dapat kutukan.
Kamu itu justru dapat anugerah.
Bidadari dari kayangan.
Aduh, mana yang bener sih?
ini pasti halusinasi gua
ini pasti halusinasi
Ini pasti halusinasi.
aku mau ke kujung
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kok lu bisa tahu nama gua?
Karena aku bisa baca pikiran kamu.
Aku juga tahu.
Kamu itu udah jomblo.

Lu tahu.
Lu tau dari mana sih?
Lu pasti temennya si Zen. Hah?
Lu pasti suruhan si Zen.
Jadi gue tahu sekarang.
Lu tiba-tiba nongol di kamar mandi, itu adalah trik.
Ya kan? Lu itu pesulap.
Udah lu ngaku aja, lu pasti temennya si Zen.
Lu pasti suruhannya si Jen, ya kan?
Zen itu siapa? Aku gak kenal siapa-siapa selain kamu di sini.
Terus aku nggak bisa pulang ke kayangan kalau aku nggak nyariin kamu, Jo.
Dari nenek gue lahir sampai gue gede sekarang.
Itu di kayangan kagak ada biro jodoh.
Ngerti lu? PA.
Maksudnya tuh bidadari kayak Ernita.
Bukan dari kayak begituan apa?
Lo tuh kalau jalan pakai mata dong.
Lu gak lihat apa ada mobil mau lewat?
Gue juga kan yang di penjara.
Eh, minggir. Gue mau lewat.
Jauh bau ya?
Jadi dia cewek yang disukain sama Aryo.
Sekarang misiku adalah bikin mereka jadian.
Aduh, Ernita, Ernita.